Presiden RI ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono hari ini menggelar open house di kediamannya di kawasan Mega Kuningan, Jakarta.
Dan saat ini sudah ada koresponden CNN Indonesia Roni Satria di sana.
Selamat sore Roni, minal aizin wal faizin, sebelumnya mohon maaf lahir batin.
Roni, ini menarik ya untuk kita melihat tokoh ataupun pejabat yang datang di Open House Idul Fitri ini.
Dan kali ini kita juga akan mencoba melihat di kediaman SBY.
Siapa saja yang sejauh ini sudah terpantau hadir di sana, Roni?
Selamat sore Rian, ya saya juga secara pribadi mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin buat Anda dan juga semua tim CNN di sana.
Dan memang ya pada saat ini merupakan bisa dikatakan open house pertama bagi Susilo Bambang Yudhoyono di kediaman barunya ini.
Yang ada di kawasan Megakuningan, tepatnya di Jalan Megakuningan Timur 7 nomor 26.
Yang juga baru ditempati beberapa waktu yang lalu.
Kalau kita lihat di tahun 2014.
Terakhir kalinya SBY melaksanakan open house saat di Istana Negara.
Saat itu memang masih menjabat sebagai Presiden ke-6 Republik Indonesia.
Namun pada tahun 2015 tidak mengadakan open house di Cikeas.
Dan juga 2016 tidak mengadakan lagi open house di kediamannya mengingat bertepatan dengan ulang tahun istrinya Ani Yudhoyono.
Namun kali ini pengadaan open house atau penyelenggaraan open house yang pertama kali ini di kediaman barunya ini.
Sebagai rumah pemberian dari negara.
Selaku mantan Presiden Republik Indonesia ke-6 yaitu Susilo Bambang Yudhoyono.
Nah, sejumlah pejabat yang hadir, kalau saya tadi pantau ada mantan Menteri Luar Negeri Marty Natalegawa.
Kemudian ada Jenderal TNI Purnawirawan EE Mangindaan.
Dan juga baru saja hadir tadi Wakil Gubernur terpilih Sandiaga Uno bersama istrinya.
Dan beberapa sejumlah pejabat lain yang
Berasal dari Partai Demokrat juga sempat hadir untuk memberikan ucapan selamat Hari Raya kepada Susilo Bambang Yudhoyono beserta keluarga.
Juga ada tadi Agus Yudhoyono berserta Ibas juga sebagai kedua putra dari Susilo Bambang Yudhoyono ini.
Tadi juga turut menyambut tamu-tamu yang hadir.
Saya juga belum sempat menanyakan kepada Agus dan juga Ibas.
Karena tadi juga kita tahu bahwa pagi tadi Agus dan Ibas sempat hadir ke Istana Negara untuk mengucapkan selamat.
Idul Fitri kepada Presiden Joko Widodo.
Tadi juga Presiden Joko Widodo sempat memberikan salam kepada Susilo Bambang Yudhoyono melalui Agus dan Ibas ini.
Tadi belum sempat mempertanyakan karena memang mereka sangat disibukan dengan ucapan-ucapan selamat.
Ataupun menyambut tamu-tamu yang hadir di sini di kediamannya di Mega Kuningan ini.
Anda masih bisa saksikan di belakang saya masih banyak sekali tamu-tamu yang saling bercengkrama, saling berbicara satu sama lain, silaturahmi.
Dan juga berjabat tangan satu sama lain.
Untuk berbincang seputar hal-hal yang terkait dengan Lebaran kali ini.
Menarik sebenarnya ya ketika kita lihat di Idul Fitri kali ini ada sejumlah tokoh publik seperti itu yang melakukan open house.
Bahkan juga kalau Pak Jokowi kita melihat ini merupakan yang pertama setelah dua kali sebelumnya tidak melakukan open house.
Dan kalau kita melihat tadi di istana ada pembagian sembako.
Apakah juga di kediaman SBY untuk masyarakat umum yang datang juga akan mendapatkan bingkisan tertentu seperti itu?
Dan selain bingkisan,
Mungkin ada pesan khusus apa yang disampaikan SBY pada Idul Fitri kali ini, Roni?
Ya, sejauh ini kalau kita lihat dari ada yang sedikit berbeda dengan open house yang biasa dilakukan oleh pejabat pemerintahan.
Ataupun juga pejabat lainnya.
Karena kalau kita lihat yang hadir di sini umumnya adalah undangan saja, Rian.
Jadi Susilo Bambang Yudhoyono mengundang orang-orang yang memang terkait secara kerabat, mereka memiliki keterkaitan.
Termasuk juga secara politik mungkin juga meminta untuk hadir ataupun memberitahukan untuk di kalangan-kalangan tertentu saja.
Jadi tidak dibuka secara umum open house yang memang selama ini kita lihat.
Para pejabat yang mungkin di kediaman tempat pejabat yang lainnya biasanya juga hadir.
Masyarakat-masyarakat umum yang juga terkadang surut memberikan ucapan selamat.
Kemudian ya mungkin mendapatkan salam tempel seperti itu.
Tapi ini berbeda.
Ini umumnya adalah para undangan yang memang sudah diberitahukan ataupun diundang secara khusus oleh SBY.
Untuk hadir ke kediaman barunya ini, Rian.
Baik, Roni Satria, berarti kesimpulannya open tapi tidak terlalu open begitu ya.
Roni Satria, koresponden CNN Indonesia, terima kasih sudah melaporkan.